Bangunan gedung utama Kejagung yang terbakar hingga Senin.
Masih dalam proses olah TKP tim gabungan dari Puslabfor dan Inafis Mabes Polri.
Selain tim dari Inafis dan Puslabfor.
Pemerintah telah membentuk posko bersama yang dikomandoi oleh
Kepala Bareskrim dan Jaksa Muda Bidang Pidana Umum.
Untuk menyelidiki penyebab kebakaran.
Terkait status gedung utama Kejagung.
Direktur Jenderal Kekayaan Negara Kementerian Keuangan Isa Rachmatarwata menyatakan,
Gedung Kejaksaan Agung belum diasuransikan.
Saat ini tengah dilakukan pemeriksaan struktur bangunan oleh
Kementerian PUPR dan Universitas Indonesia untuk mengetahui.
Apakah bangunan tersebut layak direnovasi atau dibangun kembali.
Dana perbaikan gedung negara yang terbakar tersebut akan masuk dalam APBN 2022.
Dibangun tahun 70, waktu itu nilainya 7 jutaan.
Tapi sekarang terakhir dari reval terakhir 155 miliar.
Bu Menteri, teman-teman wartawan.
Dengan ada beberapa tambahan renovasi, nilai buku terakhir yang dicatat itu nilainya 161 miliar. Dan.
Terkait rencana renovasi gedung utama Kejagung yang terbakar,
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejagung Hari Setiyono menyebut,
Kejagung perlu berkoordinasi dengan Balai Konservasi Cagar Budaya untuk mekanisme renovasi.
Berdasarkan SK Gubernur Nomor 475 Tahun 93 tentang penetapan bangunan cagar budaya,
Gedung itu belum terdaftar sebagai cagar budaya.
Namun menurut Hari Setiono, gedung utama Korps
Adiaksa yang terbakar telah memenuhi syarat untuk menjadi cagar budaya karena usianya lebih dari 50 tahun.
Perlakuannya seperti apa? Perlakuannya hampir sama.
Semua harus diawasi oleh Balai Konservasi Cagar Budaya.
Kemudian apakah dibangun dengan tetap mempertahankan struktur yang ada?
Itu nanti tergantung dari penilaian.
Ataukah dibentuk bangunan baru tanpa merubah model yang lama.
Kami serahkan kepada mekanisme terhadap perlakuan cagar budaya.
Perhitungan kerugian akibat kebakaran sekaligus mekanisme renovasi gedung.
Masih menunggu hasil penyelidikan pihak kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.